Pasca bencana banjir dan tanah longsor yang menewaskan 25 orang.
Presiden Joko Widodo langsung mendatangi lokasi bencana di Kabupaten Pacitan.
Jokowi menargetkan rehabilitasi lokasi bencana sudah harus selesai pada akhir Desember.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo bersama Menteri Pendidikan dan Menteri Pekerjaan Umum.
Mengunjungi sejumlah lokasi berdampak terparah akibat bencana banjir dan tanah longsor yang melanda Pacitan 28 November lalu.
Di antaranya Presiden meninjau tanggul jebol di Kelurahan Ploso dan gedung SMP Negeri 1 Arjosari yang rusak berat.
Selain memberikan bantuan berupa tas, buku tulis, dan seragam sekolah kepada pelajar yang terdampak.
Presiden menargetkan waktu pemulihan Kabupaten Pacitan harus rampung hingga akhir Desember.
Sementara perbaikan 89 sekolah yang rusak ditargetkan rampung akhir bulan Januari 2018.
Usai mengunjungi SMP Negeri 1 Arjosari, Presiden juga menyempatkan singgah di Pondok Pesantren.

Bencana banjir dan tanah longsor di Pacitan November lalu telah menewaskan 25 warga.
Dan merusak berbagai infrastruktur dan ratusan rumah warga.
Catur Priambodo.